Ya Tuhan, aku harus mulai dari mana?
Ke mana lagi aku harus mencari petunjuk untuk menemukan ibu kandung Abi?
Mas Bayu gak mungkin menyimpan petunjuk tentang perselingkuhannya di rumah.
Apalagi di kamar tempat kami menghabiskan waktu bersama.
Iya, pasti di kantornya.
mas bayu dan aku
Sama Mas Bayu itu dulu emang gak sekedar teman biasa.
Tapi aku mantan pacarnya Mas Bayu.
Kok Bayu gak pernah cerita ya?
Pak, karena mama masih belum boleh terlalu capek.
Mendingan kamu pulang ya.
Mama biar bisa cepat istirahat.
Kamu juga belum minum obat kan?
Cherry udah mandi. Aku di jalan menuju ke rumah.
Sayang banget ya aku gak berjodoh sama Mas Bayu.
Padahal kan Mas Bayu pasti suami yang sangat setia.
Dibandingkan mantan suami aku, Tante.
Ini mumpung kamu lagi ada di sini.
Ada yang mau aku kasih lihat ke kamu.
Kamu tuh bener-bener cari masalah ya.
Ini kamu sekarang pulang dan jangan pernah balik lagi.
Kamu tuh gak akan dapet apa-apa dari keluarganya Bayu.
Bukan gak akan, Bob.
Dan aku gak akan pernah berhenti sampai aku mendapatkan apa pun yang aku mau.
Kalau kamu gak pengen aku muncul terus di sini.
Sebaiknya kamu mulai pikirin gimana cara kamu memberikan aku uang setiap bulan.
Karena aku akan menjadi anak yang sangat manis.
Kalau semua kebutuhan aku terpenuhi.
Bentar lagi Nisa pulang.
Kalau kamu gak mau cakar-cakaran sama dia.
Kamu sekarang pulang.
Yang pasti aku gak akan ikut ikutan.
Jangan-jangan Nisa yang terima terus dia singkirin.
Berhasil nggak ya?
Ada yang bisa dibantu?
Selamat malam, Pak.
Ya, malam, Bu.
Oh, Bapak satpam baru di perusahaan ini ya?
Saya istri almarhum Pak Bayu, direktur di perusahaan ini.
Mungkin Bapak belum kenal sama saya.
Oh, maaf Bu, saya tidak tahu, Bu.
Tapi maaf Bu, Pak Bobinya sudah pulang.
Oh, iya, Pak Bobi sudah pulang makan.
Begini Pak, Pak Bobi minta tolong saya untuk ambil ada barang yang ketinggalan di dalam ruangan Pak Bayu.
Boleh masuk ke dalam ruangan Pak Bayu?
Oh, boleh silakan, Bu.
Boleh masuk ke dalam ruangan Pak Bayu?
Oh, boleh silakan, Bu.
iya terima kasih
Abang cuma berharap Bayu masih ada di sini.
Ngapain sih anak mama yang cantik?
Om ini siapa?
Oh, jadi ini putri cantik penghuni istana.
Cantik banget ya.
Lebih cantik daripada yang diceritain mamahnya.
Om John punya hadiah untuk kamu.
Eh, itu apa ya?
Ada.
Om John.
Bang John bener-bener beda banget sama Mas Bobi.
Sama Cherry aja dia sweet banget.
Dan Cherry langsung kelihatan akrab sama dia.
ya tuhan aku harus mulai dari mana
tidak mungkin ada beberapa

Mas Bayu nggak ada rekening di bank ini.
Biasanya semua tagihan rekening koran alamatnya ke rumah.
Ini tagihan kartu kredit 7 tahun yang lalu.
Cherry abis dikasih coklat sama Om John.
Om John baik loh.
Kayaknya lo bener-bener kangen ya.
Makin ganteng aja.
Nanti Cherry tunggu di kamar dulu ya.
Ya, aku cuma kurang hati-hati aja tadi.
Seperti yang aku omongin.
Kalau Bang John, aku terima jadi supir aku hari ini.